Ojek online menjadi salah satu sektor transportasi yang terdampak langsung akan kenaikan harga BBM subsidi.
Walau sebenarnya pemerintah telah menyatakan akan tetap memberikan bantuan, apakah bantuan atau bantalan dana ini dinilai cukup?
Lalu apakah kenaikan tarif penting untuk segera diberlakukan?
Dan untuk membahas topik ini lebih dalam, kami sudah mengundang Ketua Dewan Transportasi Jakarta, Azaz Tigor Nainggolan.
Kemudian ada Ketua Umum Asosiasi Driver Online Taha Syafaril.
Dan kami juga sebelumnya telah berusaha untuk menghubungi pihak dari Kementerian Perhubungan untuk membahas terkait hal ini.
Namun Kemenhub belum bersedia untuk bergabung pada sore hari ini.
Dan saya akan menyapa Bang Tigor terlebih dahulu pada sore hari ini.
Selamat sore, Bang Tigor.
Selamat sore, Mbak.
Saya mau ralat. Sekarang saya sudah selesai, Pak, dari Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta, Pak.
Pengamat transportasi aja Pak bilangnya.
Baik, kami akan ralat pengamat transportasi Bang Azas Tigor Nainggolan.
Bang Tigor, pemerintah kan sebenarnya sudah melakukan kebijakan kenaikan tarif ojek online.
Dari tanggal 4 Agustus kemarin, kemudian ditunda 14 Agustus dan hingga akhirnya pada 29 Agustus.
Dan ditunda lagi hingga waktu yang tidak ditetapkan.
Namun dengan kenaikan BBM ini, sekrusial apa sebenarnya kebijakan ini?
Harus segera diberlakukan oleh pemerintah, Bang?
Ya, kalau saya lihat kebijakan krusial yang harus dilakukan adalah bagaimana menghitung betul.
Supaya dampak dari kenaikan BBM ini bisa dihadapi oleh para pengemudi ojol itu sendiri.
Dan juga para pengguna ojol itu sendiri, Pak.
Karena kalau hanya kenaikan tarif, ya itu pengaruhnya nggak banyak buat driver.
Tapi dampak keberatannya itu ada.
Banyak di pengguna ojol.
Dan pendapatannya yang bertambah banyak itu justru di aplikator.
Jadi kalau misalnya mau ditanya apa yang krusial?
Oke, tarif dievaluasi, tapi juga ada yang namanya potongan komisi aplikator.
Itu juga harus dievaluasi ya supaya punya efek yang lebih signifikan buat ke pengemudi.
Begitu. Kalau tarif menurut saya sih nggak banyak dampaknya ke dampak penghasil.
Pertambahan penghasilan ya buat pengemudi.
Berarti tidak akan memberikan dampak yang signifikan terhadap para pengemudi.
Yang saat ini banyak yang khawatir dan sudah keberatan dengan kenaikan.
Ya, jadi kalau saya sih lebih melihat bagaimana mengevaluasi.
Ya, pemerintah mengajak aplikator ya supaya menurunkan biaya potongan komisi aplikatornya.
Jadi kalau saya sih usul supaya aplikator juga mau berlapang dada.
Kalau tarif nggak naik, tapi kalau potongan aplikator itu diturunkan,
Pendapatan pengemudi akan lebih bagus.
Berarti dua hal itu harus diperhitungkan.
Juga nggak lebih berat gitu loh, Mbak.
Baik, berarti dua hal itu sebenarnya, kenaikan tarif tetap harus dilakukan.
Dan juga adanya penurunan pemotongan tarif dari aplikator.
Itu atau kalau mau ya potongan dari komisi aplikator itu yang dievaluasi, yang diturunkan.
Kalaupun tarif tidak naik gitu.
Jadi ada dua pilihan.
Nah, kemudian sebenarnya selain memberikan kenaikan tarif.
Yang digelontorkan oleh pemerintah ini salah satunya akan diberikan lewat Pemda kepada ojek online.
Namun belum secara spesifik memang diberitahukan apa jenis bantuannya dan juga mekanismenya.
Apakah hal ini juga akan bisa membantu, Bang Tigor?
Kalau saya lihat kan itu sesaat, Mbak ya.
Itu kan istilahnya cuma jaring pengaman.
Sementara dampak dari kenaikan BBM ini kan panjang, Pak.
Ya, jadi bantuan langsung itu lebih saya melihatnya jaring pengaman.
Oke, pada saat tertentu sekarang ini oke.
Tapi setelah itu seperti apa?
Makanya jadi kita perlu kebijakan yang lebih sustain, ya, berkelanjutan, panjang, dan ini bisa membantu keseluruhan begitu.
Misalnya tadi kalau misalnya buat driver ojol dengan masyarakat pengguna, ya tarif nggak usah naik.
Tapi potongan komisi diturunkan.
Nanti juga bisa pemerintah membantu misalnya aplikator apa yang bisa dikurangi supaya beban biaya aplikator juga tidak besar.
Dari kebijakan pemerintah.
Entah pajaknya, entah apanya, begitu loh Pak.
Baik, sebenarnya kebijakan ini harus dievaluasi.
Bang Tigor, saya harus menyapa Ketua Umum Asosiasi Driver Online, Pak Taha Syafaril yang sudah juga bergabung pada sore hari ini.
Pak Taha, tadi kami sudah berbincang dengan Bang Tigor.
Pertama, bahwa kebijakan kenaikan tarif ojek online sebenarnya tidak akan membantu banyak jika tidak dievaluasi bagaimana komisi yang ditetapkan oleh aplikator.
Bantuan subsidi yang rencananya akan diberikan oleh pemerintah ini sebenarnya hanya jaring pengaman saja.
Bagaimana komentar terkait hal tersebut, Pak Taha?
Ya, terima kasih. Selamat sore.
Jadi memang saya sepakat dengan Bang Tigor karena memang muncul beberapa opsi yang bisa diambil dalam penanganan kasus ojol dan taksi online.
Sebenarnya pada saat BBM ini naik, sebenarnya kita itu sudah banyak memprotes atau berusaha untuk berkomunikasi dengan pemerintah dengan banyak hal sebelumnya.
Misalnya seperti dengan payung hukum kita yang sampai saat ini belum terlalu jelas, hanya diberikan melalui peraturan Menteri Perhubungan nomor 118 dan untuk ojol peraturan Menteri Perhubungan nomor 12.
Jadi memang akhirnya jadi di lapangan kita harus punya beberapa opsi dalam usaha kita untuk berkomunikasi dan meminta kepada pemerintah.
Sehubungan dengan kenaikan BBM ini, sebenarnya sebelumnya kita sudah meminta kenaikan yang seperti tadi diberitakan.
Tapi tidak ada keputusan dari pemerintah.
Nah, makanya kalau opsi itu ditanyakan kepada kita memang.
Karena kan contoh misalnya ojol misalnya 2.300 atau apa namanya sebagai tarif bawah misalnya sekitar 2.300 atau mungkin 1.800.
Atau mungkin misalnya untuk pelayanan pembelian.
Cuma satu kali order jarak pendek itu cuma Rp6.000.
Maksudnya kita juga harus minta opsi yang lebih dari pemerintah terkait kenaikan BBM.
Misalnya mendorong pemerintah memberikan subsidi kepada ojol dan taksi online.
Nah, taksi online ini juga butuh.
Namanya diperhatikan, Mbak.
Karena kan kita plat hitam.
Ya kan, berplat hitam.
Sehingga untuk mendapatkan subsidi perlu mekanisme khusus.
Pertama ada dua hal.
Yang pertama adalah mengenai kenaikan tarif dan juga komisi.
Saya akan bertanya mengenai hal tersebut.
Apakah itu artinya Anda setuju dengan pendapat ataupun opini sebelumnya Bang Tigor yang menyatakan bahwa sebenarnya yang perlu dievaluasi adalah bagaimana bisa menurunkan komisi yang dipotong untuk aplikator?
Dibandingkan menaikkan tarif ojek online.
Dan bahkan kurang.
Ya, dua-duanya perlu diambil, Mbak.
Karena sebenarnya dari yang tarif sebelumnya pun kita ini sebenarnya sudah kurang.
Dari biaya operasional kendaraan dan lain-lain itu sebenarnya kurang.
Nah, apalagi gini.
Kalau tarif itu dinaikkan tetapi potongan aplikasi tidak diubah.
Tetap aja yang diterima sama ojol dan taksi online akan kecil.
Jadi komponen penurunan tarif ini juga ada perkembangan di 2000.
Aplikasi menerapkan fee aplikasi lagi per order sebesar Rp2.000 sampai Rp3.000 untuk roda 2, Rp5.000 sampai Rp6.000 untuk roda 4.
Nah, itu juga kalau tidak dihilangkan akan menambah beban pengguna atau penumpang untuk membayar.
Baik, Bang Tigor.
Intervensi apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah mengenai tarif komisi yang dibebankan kepada driver ini, Bang Tigor?
Ya, pertama saya lihat begini.
Ini agak dilematis.
Sebelum persoalan kebijakan, Mbak ya.
Tapi juga ada persoalan di regulasinya sendiri.
Di legalitasnya transportasi online.
Itu juga punya persoalan.
ya karena pemerintah bisa intervensi
Ya, karena pemerintah bisa intervensi.
Kalau dia punya legal standing.
Ya, ada legalitas terhadap transportasi online.
Khususnya adalah ojol itu sendiri.
Jadi kalau dia mau masuk dalam ranah transportasi online, dia harus punya dulu regulasinya.
Oke, itu yang pertama.
Yang kedua, oke, ini situasi sedang berjalan.
Tapi tetap harus ada langkah yang diambil pemerintah.
Jadi saya mau mengatakan adalah minimal.
Ya tadi yang saya sampaikan.
Minimal setidaknya pemerintah membujuk aplikator.
Saya bilang membujuk karena nggak ada legalitas, Mbak ya, transportasi online ya.
Pertama tadi menghapuskan atau memotong potongan komisi aplikator.
Dan juga menghapuskan biaya penggunaan aplikasi.
Tadi yang disampaikan.
Itu besar sekali loh, Mbak.
Per order itu 2.000 sampai 3.000.
Belum lagi potongan komisi aplikator.
Yang dibebankan kepada pengguna.
Nah, nanti bisa diintervensi dengan yang lain.
Kalau ya misalnya saja nanti bisa ya ini persoalannya benturannya dengan legalitas.
Kalau dia angkutan umum, pemerintah bisa kasih subsidi.
Ya, soalnya ini kan ojol ini atau taksi online ini kan legalitasnya masih lemah, Mbak.
Di Undang-Undang Nomor 22 tahun 2009 ini belum ada, Mbak.
Regulasinya kan baru di tataran peraturan Menteri Perhubungan.
Ini juga perlu dilihat lagi gitu loh Mbak.
Jadi memang agak sulit juga kalau misalnya pemerintah mau masuk dengan subsidi misalnya.
Mereka ini kan masih plat hitam.
Nah, tapi yang bisa, tadi saya bilang membujuk aplikator sementara ini.
Regulasi belum dibahas dulu.
Membujuk aplikator tadi menghapuskan.
Bang Tigor. Biaya aplikasi tadi yang 2.000 sampai 3.000, di taksi itu sampai 5.000 per order.
Lalu juga menghapuskan biaya potongan komisi aplikator.
Baik Bang Tigor, saya akan.
Saya akan ke Pak Taha karena tadi Bang Tigor menyatakan bahwa tidak ada legal standing yang bisa pemerintah, karena itu pemerintah tidak bisa mengintervensi langsung.
Dari pihak driver ojek online sendiri sebenarnya komunikasi mengenai tarif ini sudah dibicarakankah kepada aplikator maupun lobi-lobi ke pemerintah untuk dapat membantu driver ojek online?
Membujuk tadi seperti yang dikatakan oleh Bang Tigor, membujuk aplikator untuk menurunkan komisi.
Ya, dari sekian banyak opsi yang muncul.
Biaya aplikasi tadi ya mbak.
Apa namanya, paling dekat atau paling efektif.
Yaitu saat ini ya kita harus mendorong kepada pemerintah melalui Departemen Perhubungan, melalui Hubungan Darat untuk segera membuat keputusan perubahan tarif di Jabodetabek.
Nah, kalau untuk yang di daerah sebenarnya kalau kita mengadopsi PM.
jadi tidak ada
tidak saya pikir yang kita lakukan tadi er grit
kaulah bank amazon
Diharapkan seperti yang Bang Tigor bilang, itu adalah sebuah itikat baik.

Apa namanya, dengan bensin naik dia nggak peduli gitu dengan nafsi yang terjepit kan akhirnya mitra nih gitu kan.
Ojol dan taksol. Jadi aplikasi juga harus ada itikat baik untuk merubah itu.
Untuk mendesak itu memang satu-satunya orang atau satu-satunya pihak yang bisa ya pemerintah.
Berarti sebenarnya pihak dari mitra ini mengharapkan pemerintah menjadi referee seperti itu.
Jangan dijawab dulu, nanti kita akan lanjutkan diskusi ini pada segmen berikutnya.
Karena saat ini CNN Indonesia Newsroom harus jeda terlebih dahulu.
Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dan kami masih berdiskusi mengenai
Bagaimana nasib para driver ojek online pasca kenaikan harga BBM subsidi?
Ada bersama saya Ketua Dewan Transportasi Azas Tigor Nainggolan.
dan juga ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua
dan ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua
Tadi sebelum jeda kita berbicara mengenai komunikasi antara pihak mitra dengan pemerintah.
Dan juga aplikator mengenai besaran komisi yang dipotong.
Nah, tadi disebutkan terakhir bahwa sebenarnya Mitra ingin pemerintah menjadi referee di sini.
Penengah antara mitra dengan pihak aplikator.
Pertanyaan saya, komunikasinya sudah.
Pernah terjalinkah dengan pihak aplikator terkait komisi ini?
Dan jika sudah, apakah mengalami kendala?
Ya, sudah terjadi sejak mungkin sekitar tahun 2017 yang dilakukan oleh teman-teman ya.
Roda 2 maupun roda 4.
Dan sampai akhirnya ya memang kami sekali.
Lagi appreciate sebenarnya dengan Kementerian Perhubungan karena melakukan.
Apa namanya, upaya untuk membuat aturan main transportasi online.
Tetapi masih dalam lingkup aturan Kementerian Perhubungan.
Untuk ASK, angkutan sewa khusus PM 118 tahun.
2018 dan untuk ojol PM 12 tahun 2017.
Tetapi setelah pasca dibuatnya undang-undang tersebut,
Atau regulasi secara kementerian tersebut.
Ada semacam penolakan secara halus.
Atau penolakan secara apa namanya terlihat dari sistem yang dibuat oleh aplikasi.
Bahwa mereka tidak bisa mengikuti regulasi itu.
Karena mereka adalah perusahaan teknologi di bawah Kominfo.
Makanya sebenarnya memang harus dilakukan pembicaraan lintas kementerian.
Dan itu belum pernah terjadi.
Menggagas pertemuan dengan Komisi 5.
menggagas dengan kppu dan lain lain.
Tapi tidak terwujud. Jadi
Dilematik ini akan terus berlanjut sebelum ada keputusan bersama.
Antara kementerian yang lain.
Perhubungan dengan kita sebagai.
Bang Tigor, ini kan dari mitra berharap bahwa pemerintah bisa menjadi referee.
Tanpa legal standing yang kuat yang tadi Bang Tigor utarakan pada segmen sebelumnya.
Apakah pemerintah bisa mengambil peran untuk mendudukkan semua pihak yang tadi disebutkan oleh Bang Taha?
Agar masalah ini tidak berlarut-larut.
Nanti bilang saya sebagai pengamat transportasi aja.
Ketua Dewan Transportasi Kota.
Kalau itu ya Mbak ya, menurut saya bisa.
Karena semua ini kan.
Persoalannya bukan semata-mata hukum.
Nah, dalam konteks ini nanti pemerintah bisa masuk.
Meminta atau mengajak semua stakeholder.
Ya, para aplikator.
Para driver atau mitra.
Terus juga para pakar.
Atau siapa saja yang bisa diajak bicara untuk persoalan ini.
Sama-sama mendudukan, melihat, mencari.
Formula apa yang bisa dilakukan?
Untuk menjembatani kesulitan yang akan dihadapi oleh para driver transportasi online ini.
Beserta masyarakat yang menggunakannya gitu loh.
Ini yang harus didudukan bersama-sama.
Pemerintah dalam hal ini bisa diambil alih, di take over.
Memang sih tadi harusnya memang ada beberapa kementerian.
Tapi saya lihat yang aktif selama ini kan Kementerian Perhubungan ya.
Kementerian Perhubungan saja sebaiknya.
Yang menjadi penengah utama begitu loh.
Karena mereka yang kelihatannya memang selama ini lebih menguasai persoalan.
Dan juga lebih aktif ya mengakomodir permintaan permintaan.
Ataupun pertemuan-pertemuan dengan para driver online gitu.
Bang Tigor dan Bang Taha.
Dari tadi kita berbicara mengenai kebijakan yang cukup jangka panjang ya.
Solusinya bisa ditemukan.
Namun saat ini.
Kebijakan mengenai tarif maupun komisi.
Ini belum diberlakukan sama sekali.
Ini kan artinya ada gap.
Yang harus dibayar oleh para pengemudi atau yang harus dikenakan kepada para pengemudi ini.
Bang Tigor melihatnya dampaknya seperti apa?
Karena kan bantuan maupun kebijakan ini belum berjalan.
Namun mereka sudah harus membeli BBM dengan harga yang lebih mahal, Bang Tigor, di lapangan.
Yang biasa menggunakan transportasi online.
Setidaknya mereka akan lebih menggunakan kendaraan pribadinya.
Khususnya sepeda motor.
Itu yang akan terjadi karena.
Ini kan bebannya udah makin tinggi dia.
Memang si tarif belum naik, tapi beban udah makin tinggi.
Karena semua sudah naik gitu kan.
Nah, apalagi nanti kalau tarif ini dinaikkan.
Itu juga akan memperkuat posisi mereka memilih menggunakan kendaraan pribadinya kembali.
Begitu, karena kalau kita lihat kan.
Sistem transportasi publik kita ini belum akses, Mbak.
Adanya layanan transportasi online ini sangat membantu.
Supaya masyarakat pengguna transportasi publik itu bisa mengakses layanan transportasi publik.
Bang Tigor.
Mau ke stasiun atau mau ke halte Transjakarta.
Dia dari rumah naik transportasi online.
Turun menuju tempat tujuan akhir juga dia akan gunakan lagi transportasi online.
Nah, jadi posisinya sudah sangat strategis teman-teman transportasi online, layanan transportasi online.
Ini yang harus dilihat.
Nah, kalau diharapkan hanya dengan bantuan langsung, menurut saya itu tidak banyak membantu.
Tidak banyak membantu. Tapi lebih bagaimana mencari.
Itu artinya ada berarti itu.
Sangat sangat berat itu loh Mbak, ke mana-mana.
Karena BBM itu kan salah satu faktor penting dalam formula tarif atau formula harga yang lain gitu loh, Pak.
Itu artinya ada ancaman bahwa pengguna transportasi online ini akan menurun.
Itu kan artinya pemasukan juga akan menurun. Bagaimana Bang Taha?
Apakah itu yang terjadi? Apakah itu yang terjadi di lapangan?
Ada kemungkinan penurunan pengguna? Apakah itu yang dikhawatirkan?
Pasti, karena kan gini, karena kan sekarang ini dengan naiknya BBM.
Itu komposisi semua komposisi harga berubah.

nah jadi makanya sebenarnya gini karena kan sekarang ini dengan naiknya bbm
Sebenarnya gini, sebenarnya kalau kami sih menuntut.
Segera pemerintah mengundang dan mendudukkan semua stakeholder.
Untuk segera merumuskan tarif transportasi online.
Segera sebelum adanya kemelut kemelut lain atau reaksi reaksi yang negatif.
Karena mereka juga sekarang mau menerima order juga kadang-kadang.
Masalah karena beberapa teman sudah sepakat untuk off beat.
Artinya kalau off kan berarti kan.
Sistem ini kan jadi numpuk gitu kan.
Dari orderan yang ada banyaknya numpuk.
Dan juga memang warga pengguna juga agak takut.
Jangan-jangan begitu dia udah order, harganya meningkat.
Jadi makanya harus segera dibuat.
Undangan pemerintah untuk duduk bersama-sama stakeholder transportasi online.
Untuk merumuskan tarif.
Dan termasuk subsidi mungkin ya sekalian.
Untuk menunggu itu sebenarnya.
Bila mana pengguna masyarakat pengguna mengorder angkutan makanan.
Atau ojol atau mungkin taksi online yang menurut penilaian pengguna masih murah.
Ya kami sih sebenarnya bisa hidup itu harus jadi tips gitu kan.
Kita benar-benar mendapatkan angin segar dari ya.
Mungkin itu harus, tapi mulai dibantu dari teman-teman, dari pengguna juga.
Nah, tapi tetap ini nggak boleh selamanya seperti itu.
Aplikasi juga seperti yang dibahas tadi di depan.
Harus punya empati gitu.
Bahwa dia adalah bagian dari seluruh pelayanan transportasi online ini.
Sebagian besar dilakukan oleh teman teman ojol dan takso.
Itu artinya harapan jangka pendeknya adalah.
Bagaimana pemerintah mengenai kebijakan kenaikan tarif?
Dari teman-teman mitra.
Itu harapannya Bang Taha.
Terakhir, singkat saja.
Mungkin gini, mungkin selanjutnya mungkin pemerintah juga mulai membuat.
Karena untuk mencapai undang-undang setara regulasi secara undang-undang mungkin lama.
Pemerintah segera juga membuat lembaga pengawasan transportasi online.
Yang di situ nanti isinya adalah beberapa orang-orang yang kompeten.
Untuk bisa menjembatani permasalahan ini semua.
Dari setiap jasa transportasi online.
Baik, terima kasih Ketua Umum Asosiasi Driver Online Taha Syafaril.
Dan juga pengamat transportasi Azas Tigor Nainggolan.
Yang sudah berdiskusi pada sore hari ini.
Dan semoga pemerintah ini dapat segera mendudukan semua pihak.
Ojek online, aplikator, dan juga pemerintah itu sendiri sebagai operator.
Agar bisa mendapatkan solusi yang paling tepat secara cepat. Terima kasih.